Skandal pajak Pandora Papers menyita perhatian dunia.
Membeberkan permainan elit dunia dalam praktik penghindaran pajak berskala global.
Sejatinya membayar pajak adalah kontrak sosial.
Yang dilakukan secara berkeadilan untuk pembangunan sebuah bangsa.
Surga pajak atau tax haven kerap jadi godaan bagi para pengemplang pajak.
Apa dampaknya? Kami bahas pagi ini bersama Bawono Kristiaji,
Peneliti kebijakan fiskal DDTC.
Selamat pagi, Pak Aji, apa kabar?
Selamat pagi, Mas Aldi.
Ini masih hangat ya mungkin diingatan kita pada tahun 2016 terkait dengan Panama Papers.
Sekarang ada Pandora Papers.
Apa yang dibaca dari terkuaknya Pandora Papers ini?
Ya, kalau kita lihat kan sebenarnya Pandora Papers ini membuka ya.
Membuka informasi tentang industri kerahasiaan.
Industri kerahasiaan ini kan sebenarnya kita simpulkan.
Bahwa di dalamnya itu selalu ada peran dari offshore company.
Atau ada perusahaan cangkang, terus kemudian ada tax haven.
Nah, kita perlu lihat sebelumnya ya.
Bahwa kalau kita bicara tentang apakah legitimate atau tidak.
Kita menggunakan perusahaan-perusahaan tersebut atau melalui tax haven.
Kita perlu pahami bahwa pasti apa ya, ada dua, bisa saja ada motif-motif bisnis juga di situ.
Bahwa kita perlu pahami kalau kita bicara tentang tax haven country.
Itu biasanya negara yang memang memiliki investment climate yang baik.
Terus kemudian juga biasanya berperan sebagai financial hub seperti itu ya.
Nah, jadi ibaratnya di situ juga bisa saja ada motif motif bisnis.
Yang ada di dalam ketika kita menggunakan skema tersebut.
Nah, tapi ketika ini kita bicara tentang industri kerahasiaan.
Ibaratnya sinilah ada.
Sesuatu yang bisa saja ada kecurigaan bahwa.
Kenapa harus melalui negara-negara tersebut dan sebagainya.
Jadi kalau kita perlu lihat lebih lanjut.
Apakah sudah tentu ada pelanggaran hukum di situ?
Ya kita perlu investigasi lebih lanjut.
Karena motif bisnis maupun motif penghindaran pajak atau pengelakan pajak.
Itu bisa sama-sama dilakukan melalui tax haven seperti itu.
Nah, kalau kita lihat dari nama-nama yang ada.
Yang perlu saya
Garis bawahi bahwa ini adalah nama-nama high wealth individuals. Betul.
Orang-orang yang memiliki kekayaan.
Terus juga orang-orang yang memiliki akses terhadap pasar keuangan internasional.
Jadi ini bisa siapa saja.
Politisi, bahkan di situ kita lihat ada artis juga seperti itu ya.
Jadi yang pasti mereka adalah orang yang memiliki dana.
Dan juga memiliki akses terhadap pasar keuangan internasional.
Oke, jadi harus dilihat dari dua sisi.
yang pertama terkait bidangnya
Bisnis, kacamata bisnis.
Yang kedua terkait kacamata industri kerahasiaan tadi.
Yang harus diselidiki lebih dalam lagi ya.
Pak Aji. Pak Aji, kalau kita melihat dampak terhadap nama-nama tersebut saat ini.
Setelah terkuaknya Pandora Papers.
Apa yang akan kira-kira terjadi?
Ya, pasti kalau kita melihat dari historis ya.
Kita melihat juga banyak.
Evidence bahwa tidak banyak yang terjadi.
Setelahnya. Artinya adalah bahwa ini sesuatu yang memang ada dalam dokumen.
Tapi tidak banyak jadi lanjutannya seperti itu.
Nah, kalau saya melihatnya lebih.
Kalau atas informasi-informasi yang ada di dalam Pandora Papers tersebut.
Tentunya ini mendorong, harusnya mendorong otoritas di berbagai negara.
Untuk juga melakukan investigasi lebih lanjut.
Jadi supaya nanti juga ada outcome-nya seperti apa.
Tapi memang ini kita tidak bisa langsung serta merta.
Cara bahwa ada suatu tindakan pelanggaran hukum di sini.
Jadi perlu ada investigasi lebih lanjut.
Oke, terkait juga mungkin penelusuran juga harus dilakukan oleh.
Ditjen Pajak Indonesia ya.
Pak Haji, ini mungkin banyak juga ya yang bertanya-tanya.
Sebetulnya negara tax haven atau pemberi suaka pajak.
Para orang-orang elit global ini yang kemudian.
Tidak bisa ditawarkan oleh negara-negara.
Eee.

Sehingga mereka cenderung memilih negara-negara tax haven.
Ya, kalau kita bicara tentang tax haven,
Ini kan sebenarnya kita bicara tentang negara yang.
In nature-nya mereka tidak memiliki sumber daya.
Yang sehebat misalkan ada.
Ketersediaan sumber daya alam atau SDM-nya melimpah dan sebagainya.
Jadi mereka ini adalah negara-negara yang
Memiliki sedikit modal untuk bagaimana.
Kompetitif di era globalisasi ini.
Nah, mereka mengubah dirinya.
Dengan aspek bahwa adanya fiscal sovereignty.
Mereka bisa membentuk bahwa sistem pajak.
Di negara-negara tersebut nantinya ramah.
Bagi investasi, baik investasi secara langsung.
Maupun misalkan paper profit dan sebagainya.
Jadi yang ditawarkan di situ adalah.
Tarif pajak yang lebih rendah.
Umumnya seperti itu.
Terus kemudian juga ada.
Dan kemudahan dalam misalkan membuka.
Mendirikan suatu entitas korporasi dan sebagainya.
Jadi inilah yang ditawarkan.
Supaya mereka bisa kompetitif di dalam.
Era keuangan di dalam globalisasi seperti itu.
Terakhir Pak Aji, kita tahu juga ada nama-nama.
Elit Indonesia ya yang ada di Pandora Papers ini yang terkuak.
Dilihat dari sisi hukum.
Apakah akan ada jerat hukum yang bisa diberikan?
Atau malah lebih cenderung ke repatriasi aset saja sudah cukup begitu?
Begini, kalau yang seperti tadi saya sampaikan.
Bahwa ketika ada nama siapa pun di situ.
Kita perlu pahami bahwa memang suka tidak suka.
Banyak investasi atau aliran keuangan global itu.
Masuk in and out itu melalui negara-negara tax haven.
Dan juga perusahaan-perusahaan.
Dalam skema offshore tersebut.
Jadi memang tidak bisa kita serta-merta.
Langsung bicara bahwa ini adalah sesuatu yang perlu untuk ditindak.
Secara hukum sebelum kita melakukan investigasi.
Nah, di dalam konteks Indonesia,
Sebenarnya ketentuannya atau payung hukum yang sebenarnya sudah tersedia.
Ini sebenarnya sudah banyak.
Kita tahu bahwa kita memiliki tentang.
Perpres 13 2018 terkait dengan beneficial owner.
Contohnya seperti itu.
Kita juga sudah memiliki kerjasama pertukaran informasi antar otoritas pajak.
Kita sudah memiliki regulasi tentang triple purpose test seperti itu.
Jadi untuk mencegah adanya skema-skema treaty abuse melalui negara-negara tax haven.
Dan sebenarnya banyak lagi.
Jadi sudah cukup apa ya, payung hukumnya sudah cukup kuat.
Dan nanti bagaimana nih selanjutnya nanti kita lihat dari berbagai skandal tersebut.
Mulai dari Panama Papers, LuxLeaks, ini kan banyak sekali ya.
Paradise Paper dan sampai saat ini Pandora Papers.
Nanti apalagi yang bisa diperkuat dari sistem hukumnya.
Banyak sekali ya data-data yang bocor ke masyarakat ini.
Tentunya kita tunggu investigasi lebih lanjut dan bagaimana nanti penanganan ke depannya.
Terkait dengan bocornya kerahasiaan para elit dunia ini.
Termasuk ada nama juga para orang-orang tersohor di Indonesia.
Terima kasih Bang Bawono Kristiaji, peneliti kebijakan fiskal di DTC.
Sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia.
Today pada pagi ini. Selamat pagi.
Salam sehat, Bang. Ya, terima kasih Mas Aldi.